Dan mengikuti permintaan mama, mama akan bahagia.
Mama gak akan bahagia.
Kamu mau tahu kenapa?
Karena kamu terjebak dalam.
Pernikahan tanpa cinta.
Memiliki seorang suami.
Yang tidak memiliki hati buat kamu.
Bahkan perasaan dan hatinya untuk orang lain.

Kalau gitu Om makan duluan.
om hapus sekali ini
Kamu ke mana semalam?
Kok aku nggak lihat di rumah sakit?
Bahkan aku juga gak lihat Om pulang.
Kamu akan lihat Om semalaman di sini.
Kalau kamu nggak pergi dan mendatangi wanita rendahan itu.
Dan meninggalkan ibu kamu yang sedang sakit.
Karena Bella itu adalah istri aku.
Istri kamu cuma Cynthia.
Gak ada perempuan lain.
Om belum jawab pertanyaan aku.
Mana Om semalam?
Anak kamu penasaran aku di mana semalam.
Gak usah kamu ngebahas sesuatu yang gak penting.
Sekarang jawab pertanyaan Mama.
Bella dan ibunya sudah meracuni otak kamu, kan?
Sampai kamu tuh menentang Mama.
Seisi rumah ini juga orang-orang semua ditentang sama kamu.
Afif kasih tahu sama mama.
Yang mendorong Bella itu adalah Tante Laura.
Gak mungkin itu terjadi.
Kenapa nggak masuk akal?
Justru menurut Afif itu masuk akal, Ma.
Laura menginginkan anaknya menikah dengan Afif.
Jadi jelas Tante Laura ingin memfitnah Bella.
Kamu lihat nggak?
Kelakuannya si Afif.
Kamu tuh udah diguna-guna Afif.
Kamu sadar nggak bahwa kamu tuh udah diguna-guna?
Sampai kamu tidak bisa menerima kenyataan.
Afif udah capek, Ma.
Afif capek dengan drama seperti ini, Ma.
Mama hentikan semua dramanya.
Dan Mama tahu Afif.
Kalau Afif sangat mencintai Bella.
Cukup Mama menerima Bella apa adanya.
Dan permainan ini semua selesai.
Kamu pikir kamu bisa menang dengan menentang keinginan mama?
Kalau tetap kamu keras kepala pada pendirian kamu.
Mama tidak akan makan.
Mama tidak akan minum.
Sampai mama mati.
sampai mama mati
Sampai Mama benar-benar yakin kalau kamu akan menikah dengan Cynthia.
Kamu tinggal pilih.
Pilih mama yang sudah melahirkan kamu di dunia ini.
Atau pilih perempuan itu.
Jangan coba-coba paksa Afif, Ma.
Karena Afif sudah lelah dengan semua permainan ini.
Om gak ada hubungannya dengan kejadian semalam.
Kalau Om sampai terlibat.
Om akan menyesal.
Berani menentang Mama.
Udah lama.
Nih, mendingan mama makan dulu.
Ancaman mama tuh gak bakal makan, gak bakal minum.
Itu gak akan mempan sama Afif.
Aku pikir ancaman mama tuh bakalan lebih spektakuler gitu.
Bakal lebih wow.
Ternyata gini doang.
Kamu pikir mama main-main?
Kamu pikir Mama bercanda?
Mama tidak akan makan, Mama tidak akan minum.
Sampai mama benar-benar yakin kalau Afif akan menikah dengan Cynthia.
Hanya itu satu-satunya cara.
Supaya Afif mau menikah dengan Cynthia.
Udah lama.
Jangan kayak gitu.
Ntar mama malah sakit.
Mama tidak akan makan.
Contoh kartu undangan pernikahan Cynthia dan Afif.
Kita nggak usah bicarakan soal ini.
Keponakan kamu itu si Afif ya, tergila-gila sekali sama Bella.
Dia tuh jatuh cinta beneran.
Sampai-sampai ibunya aja gak bisa loh membujuk dia.
Dulu itu aku gak terima usulan dari kamu itu.
Sylvia saja tidak bisa memutuskan hubungan Afif dan Bella yang sudah terjalin selama 22 tahun.
Apa coba yang bisa kita lakukan dalam waktu satu minggu?
Lagian besok kita juga udah pindah.
Berarti kalian berdua belum mendengar berita terakhir tentang Sylvia dan Afif.
Berita terakhir apa?
Sylvia menolak untuk makan dan minum.
Dan dia akan terus menolak untuk makan dan minum selama Afif tidak menikah dengan Cynthia.
Aku rasa Sylvia itu hanya pura-pura saja.
Tadinya juga aku berpikir begitu.
Aku pikir dia pura-pura.
Tapi ternyata ini serius.
Karena sampai detik ini.
Tidak setetes pun air yang masuk dalam mulutnya.
Aku yakin Afif bakalan menyerah.
Dan pernikahan aku sama Afif bakal jadi kenyataan.
Coba lihat, Om, undangannya.
Cuman kayaknya fontnya harus diganti deh.
Sekarang aku bisa undang si Bella.
Perempuan murahan itu untuk datang ke pernikahan aku sama Afif.
Mama minta kamu harus sabar.
Karena masih banyak beberapa hal yang harus kita kerjakan terlebih dahulu.
Mama makan dulu ya.
Mama gak mau makan.
Apa yang kamu lakukan ini nggak sebanding.
Kenapa sih kamu harus membahayakan kesehatan kamu sendiri?
Udahlah, kamu gak usah memaksa saya untuk makan.
Saya tetap nggak mau makan.
Astaga Sylvia, ada apa ini?
Kok sampai begini sih?
Tante jangan mogok makan kayak gini ya.
Tante gak apa-apa kok.
Tante harus benar-benar memastikan.
Kalau Afif akan menikah dengan kamu.
Dan tante akan makan.
Kalau Afif yang ngasih langsung pakai tangannya memberikan tante makan.
Baru Tante makan.
Baru Tante akan minum.
Kamu mau kan jadi menantu tante?
Ya ampun, Tante.
Apalagi aku punya mertua yang baik kayak tante.
Pasti aku bakal nganggap tante sebagai ibu aku sendiri.
Kamu benar-benar perempuan yang sangat cocok buat Afif.
Tante gak salah pilih.
Afif bawain dokter buat mama.
Mama diperiksa ya.
Bella itu bener-bener udah ngeracunin pikiran kamu.
Kamu anggap dia lebih penting dibanding ibu kita sendiri?
Kakak tenang aja.
Aku gak akan biarin terjadi apa-apa sama mama.
Dan gak mau minum.
Kami akan memberikan infus glukosa.
Dan larutan pengganti makanan.
Melalui urat nadi.
Saya tidak mau diinfus.
Saya juga nggak mau makan dan minum.
Sampai saya benar-benar yakin.
Kalau anak saya akan menikah dengan Cynthia.
Dokter dan suster di sini.
Gak usah ikut campur urusan keluarga saya.
Dan sekarang.
Mama juga. Kakak tenang.
Akan baik-baik aja.
Kalau misalnya mama nggak.
Akan cari cara supaya.
Mama bisa selamat dan baik-baik.
Tuh bener-bener jahat, tau gak?
Kalian pikirin untuk siapa?
Ini buat Bella dan juga Cynthia.
Dan mengikuti permintaan mama.
Mama akan bahagia.
Mama gak akan bahagia.
Kamu mau tahu kenapa?
Karena kamu terjebak dalam.
Pernikahan tanpa cinta.
Memiliki seorang suami yang tidak memiliki hati.
Buat kamu. Bahkan perasaan.
Dan hatinya untuk orang lain.
Kalau itu yang bisa menyelamatkan kehidupannya.
Tante Sylvia. Aku rela mengorbankan.
Aku mau menjadi apa saja.
Asal Tante Sylvia nggak mati.
Rela melakukan apa aja.
Demi menyelamatkan mama.
Anak kandungnya sendiri malah nggak peduli.